Seorang personel Polda Sumatera Utara dipecat dari Kepolisian Republik Indonesia.
Di antaranya dipecat karena terlibat jaringan peredaran narkotika.
Satu persatu pakaian dinas Polri personel Polda Sumatera Utara ini dilepas dan diganti dengan kemeja batik.
Hal ini menandakan mereka bukan lagi anggota kepolisian.
Seluruh personel Polda Sumatera Utara yang dipecat nantinya akan menjalani proses hukum.
Sesuai dengan pelanggaran tindak pidana yang mereka lakukan.
Kepala Kepolisian Daerah Sumatera Utara menyatakan akan terus memantau seluruh bawahannya khususnya.
Yang terjerat dalam pelanggaran hukum.